Telinga penggemar setia K-pop pasti sudah tak asing mendengar lagu solo milik Rose Blackpink berjudul On the Ground, termasuk video musiknya.
Nah, ini bukanlah Rose sungguhan ya, melainkan Kenny Lukman alias Ken Solni. Gadis asal Bandung yang disebut-sebut mirip dengan Rose Blackpink.
Ya, menurut warganet, Kennie punya paras yang mirip dengan sang vokalis utama Blackpink. Didukung dengan rambut pirangnya yang panjang, postur badan, dan kostum yang ia kenakan.
Bahkan video covernya yang totalitas ini sudah ditonton lebih dari 1 juta kali.
Selain di YouTube, Kenny juga aktif membuat konten di media sosial lain, khususnya Instagram dan TikTok.
Biasanya Kenny berfokus pada cover dance K-pop.
Masih dari Mojang, Bandung, inilah video cover lagu Hello dari anggota grup Red Velvet, Joy.
Ya, bukan video klip aslinya, melainkan video musik yang dibuat ulang oleh gadis yang dikenal dengan Kiyo.
Kiyoung di sini disebut-sebut warganet seperti kembaran Joy.
Apalagi video cover ini mengusung konsep dan tema yang dibuat semirip mungkin dengan video musik asli.
Tak hanya itu, Kiyoung turut menyanyikan ulang lagu Hello di sepanjang video.
Bagaimana? Apakah mereka mirip dengan idola K-pop yang tengah populer?
Yang pasti, kedua Mojang Bandung berbakat ini.
Sama-sama totalitas dalam membuat ulang video musik sang idola.